Begini, Pak Haji.
Maksud kedatangan ayah ke sini.
Emangnya ada apaan ya?
Ustadz Jakaria di Mekah baik baik.
Alhamdulillah kalau Pak Ustadz.
Tentang keluarganya Bang Kardun.
Jadi begini, Ji.
Saat ini tuh masjid lagi butuh pekerja.
Yang bisa nyangkulin sama bersih-bersih rumput liar.
Seminggu sekali, Ji.
Ya bagus tuh.
Jadi kelihatan masjid kan bersih.
Apalagi buat sholat.
Ya, tujuannya memang gitu, Ji.
Nyari yang bisa bantu bantu.
Terlebihnya menjelang Lebaran begini.
Warga lagi pada sibuk, Ji.
Benar juga sih.
Tapi sibuknya ke mall.
Pasar.
Ya sebetulnya saya juga pengen ngebantu.
Bulan puasa ini kan saya nggak punya kegiatan.
Saya nggak enak sama Haji Muhyiddin.
Kan tahu sendiri Pak Sultoni.
Bagaimana hubungan saya sama Pak Haji Muhyiddin.
Ntar ujung ujungnya fitnah.
Saya nggak bermaksud suuzon.
Cuman gimana ya emang.
Ya ini belajar dari pengalaman sih.
Belajar dari yang ada sebelumnya.
Ya saya berusaha untuk mawas diri.

Sedia payung sebelum hujan.
Bukan begitu, Lam? Iya.
Begitu dah.
Iya.
Namanya kita harus belajar.
Jangan sampai nanti ujung ujungnya ada fitnah.
Ujung ujungnya berantem lagi.
Dan saya sangat mengerti.
Kondisi Haji Sulam dan Haji Muhyiddin.
Tapi saya bakal bantu kok.
Cuman mungkin caranya beda dah.
Pak Haji Sulam.
Ini
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha.
Sinatun wala.
Assalamualaikum, Bu Haja.
Ada apa nih, Umi?
Tumben pagi-pagi datang kemari.
Ayah datang ke sini.
Ada perlu sama Pak Haji Sulam.
Tapi Bang Sulamnya belum pulang.
Emangnya tadi Umi gak ketemu di jalan ya?
Enggak, Bu Haja.
Nah, itu dia orangnya pulang. Wah, panjang.
wah panjang umur ya pak haji
Nggak disediain apa-apa nih.
Sing Nelan pergi mana?
Kita kan lagi pada puasa.
Begini, Pak Haji.
Maksud kedatangan ayah ke sini.
Ayah mau minta tolong.
Emangnya ada apaan ya?
Ustadz Jakaria di Mekah baik baik aja kan?
Alhamdulillah kalau Pak Ustadz.
Ini ayah mau minta tolong.
Tentang keluarganya Bang Kardun.
Ayah nggak pantas minta tolong.
Seperti ini sama.
Ya kan kita tahu bagaimana perlakuannya.
Bang Kardun sama Pak Haji dan keluarga.
Ayah nggak tega sama keluarganya.
Semenjak Bang Kardun di penjara.
Mereka tuh puasa.
Gak ada makanan buat buka.
Ya aye bantu buat.
Buat keluarganya Bang Kardun.
Pak Haji kan tahu.
Cukup untuk kebutuhannya Bang Kardun dan keluarganya.
Ya kalau bisa, Pak Haji.
Pak Haji bisa ngebebasin Bang Kardun dari penjara.
Ya soalnya kan Pak Haji tahu sendiri.
Bang Kardun itu tulang punggung keluarga.
Buat nyari rezeki buat anak bininya.
Berarti ada apa nggak ada Pak Kardun itu nggak jadi masalah kan?
Ya biar aja dia di penjara. Dan juga kampung kita jadi aman dan tentram.
Iya juga sih, Mpok. Mpok Rodia juga ada benarnya.
Mpok juga tahu kan, saban kali Bang Kardun tuh nyakitin hati aye.
Tapi ya mau bagaimana? Kalau ayah ngikutin dendam, emosi, kagak ada habisnya.
Ya, insya Allah ayah ikhlas, Bu Hajah.
Kalau kita ngikutin dendam sama emosi, sama aja kita ngikutin jalannya setan, Pan.
Iya benar, setan yang udah pada diikat aja di bulan puasa masih bisa menggoda manusia buat berbuat dosa.
Jadi menurut Pak Haji bagaimana?
Saya belum bisa kasih keputusan nih, belum bisa kasih jawaban, soalnya ini masalahnya kan serius.
Jadi Bang Haji harus pikirin dulu deh. Takutnya ntar malah salah langkah lagi.
Pak Haji. Sebelumnya ya terima kasih, maaf kalau ayah lancang.

Banget semalam Tante Romana bisa nengokin.
Anggi. Iya sayang.
Anggi pengen, Pak, tiap hari itu Tante Romana sama.
Jadi kan Anggi punya teman.
Kan ada Kak Bayu yang selalu nemenin kamu.
Ah, Kak Bayu mah sukanya main PS terus.
Anggi kan pengen punya temen yang bisa Anggi ajak main boneka.
Emangnya Tante Rumana masih kecil kamu ajak main boneka?
Ya walaupun Tante Rumana.
Besar, tapi Tante Romana enak diajakin main apa aja, Pa.
Papa minta ya Tante Rumana nemenin Anggi terus ya, Pa.
Benar-benar ya Rumana.
Udah segitunya dia nyuci otak cucu gue.
Gue kudu cepet-cepet nih bertindak.
Ibu pergi dulu ya. Iya, Be. Mana, Bu?
Ada yang perlu ibu urus.
Ya, ibu mau ngurus ke rumah Rumana.
Mau ngomong sama Rumana.
Waduh, Bu, udah dong, Bu, jangan bikin reseh.
Keadaan ini udah aman.
Ini apa sih? Ini kan menyangkut cucu kita.
Ramadi aja gak keberatan ya kan, Di?
Ibu pergi dulu ya, Di.
Nenek pergi dulu ya, sayang.
Kalau ketemu Tante Rum, kirim salam ya dari Anggi.
Alhamdulillah, akhirnya ibu berubah juga.
Mudah-mudahan aja Allah memberikan jalan yang baik.
Membukakan restu Babe dan Ibu untuk saya dan Rumana.
Eh, Bu Rasidi.
Apa nih datang kemari?
Kok nggak kelihatan?
Tapi saya ke sini sengaja sendirian aja.
Buat ketemu sama Rumana.
Oh, Rumana ada di dalam.
Silahkan masuk, Bu.
Baru mau saya panggil orangnya sudah muncul.
Kayaknya ibunya Rahmadi udah demen nih sama Romana.
Mudah mudahan lancar deh perjodohan Rumana sama Rahmadi.
Emang puasa kali ini bawa berkah buat keluarga gue.
Saya ke dalam dulu ya.